Saya mau mengambil kalung dan liontin yang kemarin saya betulkan di sini, Mbak. Ini tanda terimanya. Sebentar ya, Pak. Ya. Ini, Pak. Kerja dan kerja.
Sampai-sampai aku dibilang wanita yang gila kerja. Tapi itu
Semua aku lakuin cuma buat ngusir rasa cinta aku sama Tovan. Dan kemarin Tovan balik dari Amerika, Mila. Dia ngasih aku harapan. Dia sempat bilang dia mau ngelamar aku.
Tapi Tuhan berkehendak lain, Mila.
Dia malah pergi.
Dia pergi untuk selamanya.
Ini berat buat aku, Mila. Ini berat buat aku.
Sekarang kamu lewati sangat berat untuk kamu.
Bantu aku, Mila.
Bantu aku untuk lewatin semua ini.
Selagi aku bisa.
Aku pasti akan selalu membantu kamu.
Kamu harus menikmati.
Semua waktu yang kamu punya sama Fadil.
Karena kamu gak akan pernah tahu.
aku akan mencari tuhan
Aku
aku akan mencari tuhan
aku akan mencari tuhan
aku akan mencari tuhan
aku akan mencari tuhan
aku akan mencari tuhan
aku akan mencari tuhan
aku akan mencari tuhan
aku akan mencari tuhan
aku akan mencari tuhan
aku akan mencari tuhan
aku akan mencari tuhan
Aku.
aku akan mencari tuhan
Aku
Butini apa kabar?
Jangan pernah dekati saya lagi.
Tapi itu tidak akan membuka hati saya.
Kamu bahkan sampai mendekati Alena.
Untuk melancarkan niat kamu supaya dimaafkan oleh saya.
Mila memang hamil di luar nikah.
Tapi Mila sama sekali tidak mengharapkan itu, Bu.
Dan ibu perlu tahu.
Tidak ada seorang perempuan pun yang mengharapkan hamil di luar nikah.
Semua perempuan menginginkan.
Pernikahan yang sakral di depan Allah, Bu.
Maafin Mila, Bu. Mila nggak mau dibenci sama ibu.
Berkali-kali Mila berharap.
Kalau ibu benar-benar nenek.
Saya sudah menarik semua kata-kata saya.
Kamu bukan cucu saya.
Dan kamu bukan siapa-siapa saya.
Jangan harap keputusan saya akan berubah.
Jadi kamu jangan dekati saya lagi.
Saya semakin benci sama kamu.
Alena baru aja mau makan kayak kesukaan Alena.
Ngapain sih dia ke sini?
Jangan bergaul lagi sama dia.
Eyang takut kamu ketularan kehidupan dia yang bebas.
Hamil di luar nikah.
Eyang berhenti memvonis Kamila seperti itu.
Kasian kan dia.
Seandainya apa yang menimpa Kamila menimpa Alena.
Apa yang akan membenci Alena juga?
Apa Eyang akan membuang Alena juga?
Cuman gara-gara kesalahan itu.
Dan Alena masih bisa merasakan.
Kalau Eyang masih sayang sekali sama Kamila.
Tapi Eyang begitu berusaha membenci Kamila.
Ada yang Eyang sembunyiin dari kemarahan Eyang.
Kamu itu bukan pengacaranya Kamila.
Jadi kamu nggak
Perlu belain dia di depan Eyang.
Siapa nama dua orang teman kamu?
Yang kamu kasih tiket khusus dari perusahaan travel papi kamu.
Untuk perjalanan ke Bali.
Eyang tahu dari mana?
Yang satu namanya Fanny Erlita.
Yang satu lagi namanya Gunawan Sudira.
Kita makan kue yuk.
Eyang mau seberapa besar?
Saya mau mengambil kalung dan liontin yang kemarin saya betulkan di sini, Mbak.
Ini tanda terimanya.
Sebentar ya, Pak.
Orang yang barusan tadi juga memesan liontin dengan inisial KRP, Pak.
Ngapain dia bikin kalung dan liontin berinisial KRP juga?
Jadi aku pesan lagi.
Ya walaupun nggak sama persis.
Aku harap kamu suka.
Om, Tante, Ana, Indi, Kamila sama Kak Fadil berangkat dulu ya.
Kamu kalau sampai terjadi apa-apa.
Ya, awas aja nanti cari-cari kesempatan.
Bisa kawin lari lagi.
Kak Fadil, Kamila.
Dan jaga cucu Om baik-baik, oke Kamila?
Ya udah, kalau gitu kita berangkat sekarang.
Pasti kamu gak nyangka kan kalau aku akan ikut tur sama kamu?
Pasti ibu yang nyuruh kamu ikut kan?
Iya dong, buat jagain kamu, Riz.
Laras, tolong bantu ibu jagain Haris ya.
Semoga dengan adanya Laras, Haris bisa lebih rileks dan melupakan niatnya mencari anaknya itu.
Ini kan foto Fadil waktu kecil.
Apakah kamu tahu, sayang?
Kalau mama itu keras sama Fadil.
Karena Mama nggak mau Fadil dapat pasangan yang salah, Nak.
Mama begitu sayang sekali sama
Kok Fadil foto sama Alena?
Bukannya Alena itu pacarnya Tovan?
kami kena studied bentuknya besarnya

seelah minggu ber consegue mengetahui ia bernama kalau adanya
tenang lho facebook ini yuk